Partai Hanura kubu Sarifudin Suding menggelar musyawarah nasional luar biasa.
Sudah menetapkan Marsekal Madya Purnawirawan Daryatmo sebagai ketua umum.
Sedangkan Osman Sabtaodang resmi dipecat. Tidak terima dengan keputusan ini,
Osman berbalik melaporkan Sarifudin Suding ke Polda Metro Jaya.
Dengan tuduhan penggelapan jabatan karena mengadakan rapat tanpa izin partai.
Partai Hanura kubu Sarifudin Suding menggelar Munaslub membahas ketua umum baru.
Untuk menggantikan Usman Sabtaodang di kantor DPP Hanura Cilangkap, Jakarta Timur.
Musyawarah ini menetapkan Marsekal Madya Purnawirawan Daryatmo sebagai ketua umum.
Sedangkan Usman Sabtaodang resmi dipecat.
Ketua DPD dan 401 DPC menyetujui keputusan Munaslub.
Dalam pertemuan tersebut, Sekjen Partai Hanura Syarifuddin Suding mengatakan
Ada 4 ketua DPD yang kecewa terhadap kepemimpinan Usman Sabtaodang.
Mereka menilai Oso arogan dan emosional dalam mengambil keputusan.
Dan memindahkan dana partai sebesar 200 miliar rupiah ke Oso Sekuritas.
Dan ini dalam posisi saya sebagai sekjen sering saya sampaikan ke ketua umum.
Untuk membuka ruang komunikasi ya, tentang masalah-masalah yang dihadapi oleh kawan-kawan di daerah.
Tetapi ini juga tidak direspon dengan baik.
Bahkan yang sering terlontar hanya ada tiga kata.
Ketika ada yang melakukan.
Ya, katakanlah ketidakpuasan dan semacam suatu protes.
Menyampaikan aspirasi dalam rangka untuk perbaikan.
Ya, hanya ada tiga kata: ganti, pecat, dan PLT.
Sehingga ya memang ruang komunikasi tersumbat.
Sementara itu, kubu Osman Sabtaodang melalui kuasa hukumnya.
Servasio Serbaya melaporkan Syarifuddin Suding ke Polda Metro Jaya.
Suding dituduh menggelapkan jabatannya karena mengadakan rapat.
Tanpa seizin partai.
Wakil Sekjen Partai Hanura Kubu Ambara, Dadang Rusdiana,
Membela Syarifuddin Suding.
Dadang menyatakan Suding tidak menyalahi aturan ketika menggelar rapat.
Karena menjabat sekjen dan berwenang untuk mengamankan organisasi.
Menurut Dadang, apa yang dilakukan Suding tidak melanggar hukum.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Angga Dwi Putra.
Di gedung DPR Jakarta. Angga.
Ada 16 anggota DPR dari Hanura.
Sebagian besar berasal.
Dari kubu mana?
Dan apa respon mereka terkait dengan kisruh yang saat ini terjadi di Hanura?
Ya, selamat sore Putri.
Memang jika kita lihat komposisi anggota partai atau fraksi Partai Hanura yang ada di DPR ini.
Memang masih cukup berimbang antara kubu yang berada di pihak Usman Sabtaodang.
Dan satu lagi kubu yang sudah menunjuk Marsikal Madya Daryatmo sebagai ketua.
Dan imbasnya adalah memang dalam beberapa hal.
Ada yang mendukung kepengurusan Osman Sabta tetap berjalan.
Dan ada di lain pihak yang justru sudah mulai mengeluarkan atau menggelar.
Atau istilahnya adalah dia melakukan aksi yang sesuai dengan apa yang diamanatkan oleh keputusan Munaslup.
Misalnya jika saya ambil contoh pada
Rapat Komisi 2 yang baru berakhir tadi dini hari tadi.
Ini salah satu anggota dari fraksi Partai Hanura.
Yakni Rofinus Hutauruk yang berasal dari fraksi Partai Hanura.
Kubu Sarifudin Suding atau Marsikal Madya Daryatmo.
Ini harus melakukan aksi walkout atau keluar dari sidang di Komisi dua.
Di mana saat itu Komisi 2 sedang melakukan rapat dengan KPU.
Soal verifikasi faktual partai politik yang rencananya akan dimulai.
Pada 28 Januari atau 23 Januari untuk datanya dan 28 Januari untuk verifikasi faktual.
Ketika itu anggota fraksi Hanura ini menyatakan atau menanyakan kepada KPU.
Mana partai atau mana yang ketika Hanura sedang berkonflik ini.
Pihak mana yang akan diverifikasi oleh pihak KPU dan KPU sendiri melalui ketua umumnya.
Ketuanya ini menyatakan bahwa yang memiliki SK Menkumham yang akan diverifikasi.
Dan ini tentu saja menimbulkan kekecewaan.
Bagi kubu Marsda Daryatmo karena saat ini baru didaftarkan.
Artinya memang SK Kemenkumham yang dimiliki oleh Partai Hanura saat ini.
Masih bertuliskan ketua umumnya Osman Sabtaodang dan sekjennya sudah bukan lagi Sarifudin Suding.
Artinya memang ketika nanti saat verifikasi faktual ini tentu saja akan merugikan Partai Hanura.
Karena dengan adanya konflik ini dan apalagi juga proses pendaftaran.
Kepengurusan baru yang tadi sore sedang dijalankan ini juga belum akan dikeluarkan SK-nya.
Jadi pihak dari Kementerian Hukum dan HAM sendiri ini berharap bahwa memang sebenarnya.
Partai Hanura mampu menyelesaikan masalahnya secara internal sesuai dengan ADRT partai.
Jadi tidak akan ada SK Kemenkumham yang ganda dengan dua nama ketua dan dua nama sekjen.
Artinya ini perlu dari pihak Hanura sendiri yang melakukan rekonsiliasi.
Dan tentu saja kita harus tunggu.
Bagaimana pengaruh atau bagaimana langkah dari Ketua Dewan Pembina sendiri.
Yaitu Wiranto yang juga memiliki peran besar tentu saja di tubuh Partai Hanura.
Baik, baik. Masih panjang jalannya rekonsiliasi sepertinya.
Terima kasih Angga Dwi Putra dari Gedung DPR.